Light Rail Transit atau Lintas Raya Terpadu Jakarta Bogor Depok Bekasi yang lebih dikenal dengan LRT Jabodebek.
Menjadi salah satu transportasi massal dibuat oleh tangan anak-anak bangsa.
Dengan teknologi tinggi tentunya. Lalu apa saja teknologi tersebut? Kita simak ulasannya.
Light Rail Transit atau LRT Jabodebek dilengkapi dengan berbagai teknologi canggih.
Mulai dari kemampuan beroperasi tanpa masinis hingga penggunaan teknologi bodi kereta berbahan aluminium.
Rangkaian ini dibuat oleh PT Inka berkolaborasi dengan Institut Teknologi 10 November.
Risetnya menggunakan dana penelitian Ristek Dikti dengan waktu pembuatan purwarupa selama 18 bulan.
Pendanaan dari Ristek Dikti, ya, waktu itu masih Ristek Dikti, skema penelitian yang namanya inovasi industri.
Di dalam program itu kami melakukan desain engineering dan kemudian dilanjutkan oleh prototyping yang dilakukan oleh industri.
Dalam hal ini adalah mitra industrinya adalah PT Inka.
Pembuatan desainnya sudah memperhatikan aspek kenyamanan dan keselamatan perjalanan.
dan kerjaan perjalanan
dan kerjaan perjalanan
dan kerjaan perjalanan
dan kerjaan perjalanan
Ini telah dilengkapi struktur crashworthiness atau struktur laik tabrak yang bisa menyerap energi yang dihasilkan ketika LRT mengalami tabrakan.
Kita waktu mendesain, kita lakukan simulasi ya dengan kecepatan tertentu.
Misalnya tabrakan itu misalnya kecepatan operationnya itu 60 km per jam.
Tetapi biasanya sebelum tabrakan itu dia melakukan pengereman.
Ya, nanti ada satu sistem di mana kalau ada hambatan, ada sensor, itu dia akan melakukan.
Pengereman secara otomatis.
Sampai dengan kecepatan tertentu, seandainya pun masih harus terjadi tabrakan.
Itu semua sudah di dalam perhitungan.
Total ada 31 rangkaian yang dibuat oleh PT Inka.
Teknologinya mengadopsi dari Jerman, Spanyol, Swiss, bahkan Jepang.
Semuanya diintegrasikan sendiri oleh perusahaan yang berpusat di Madiun, Jawa Timur tersebut.
Beroperasi tanpa masinis.
LRT Jabodebek memerlukan integrasi sistem sarana dan prasarana yang baik.
Keretanya sudah dilengkapi sistem keselamatan kereta otomatis hingga sistem deteksi kerusakan dini.
Atau dikenal dengan Train Control and Monitoring System.
Selain itu, kereta juga dibuat menggunakan inside frame bogie.
Artinya, frame diletakkan di bagian belakang roda sehingga kereta dapat melaju lebih fleksibel di jalurnya.

dari sisi belakang kereta bisa melakukan perusahaan yang lebih fleksibel

Petugas akan memonitor pergerakan maupun halangan di rel lewat data yang dikirimkan oleh kereta.
Di dalam teknologi kereta api selalu berkembang dan kita sebagai negara yang insya Allah negara maju.
Kita ingin tidak ketinggalan dengan hal tersebut.
Memang ada pilihan-pilihan di dalam teknologi untuknya khususnya di otomatisasi ya, di sistem otomasi tadi.
Dari Goa 0 sampai Goa 4.
Kita semua sudah punya gua 0, 1,
satu dua empat tiga nya ini akan kita luncurkan
Di mana GOA 3 ini kita sudah bicara bagaimana kita mengoperasikan kereta itu tanpa adanya masinis.
Semuanya dikendalikan melalui central control room.
Selain itu, LRT Jabodebek juga menggunakan struktur U-shape girder sebagai tempat landasan rel.
Struktur ini merupakan yang pertama di Indonesia.
Ringan dan kuat jadi alasannya diterapkan pada jalur kereta ini.
Untuk keselamatan, kereta LRT juga sudah dilengkapi baterai cadangan.
Yang memberikan daya agar kereta bisa berjalan hingga stasiun terdekat saat jaringan listrik bermasalah.
Kita harus bangga dengan karya anak bangsa kita gitu loh. Apa pun kita sudah punya ya.
Indonesia sekarang merupakan menjadi benchmark dari negara-negara lain untuk menjadi percontohan.
Apalagi di bidang kereta api.
Kita punya silo kereta api yang luar biasa, kita punya angkutan baru juga bagus.
Dan sistem integrasi yang luar biasa bisa kita rasakan.
Beberapa warga luar yang ada ke Indonesia pun sudah bicara bahwa Jakarta atau Indonesia.
Majunya sangat pesat di dalam sistem transportasi.
Kementerian Perhubungan berharap adanya LRT Jabodebek diharapkan mampu menampung
Hingga 500.000 penumpang per hari dalam 5 hingga 10 tahun ke depan.
Sehingga kemacetan di kawasan Jakarta Depok Bogor bisa teratasi dengan baik.